Memiliki keturunan tentu jadi idaman untuk setiap pasangan suami istri.
Nah, sebelum saya bahas lebih lanjut, ada baiknya mendengarkan dulu penjelasan medis terkait tiga pemahaman yang beredar di masyarakat soal kesuburan reproduksi.
Bisa jadi itu fakta atau hanya mitos.
Fakta juga, mitos juga. Bukan hanya toge yang dibutuhkan untuk pembentukan nutrisi sperma.
Ada banyak hal mikronutrien lain seperti zat besi, kemudian asam folat, kemudian protein-protein kecil lainnya yang tidak hanya di toge.
Tetapi apakah bisa membantu? Tentu.
Aku.
fakta atau hanya mitos
Fakta, ya.
Terutama ini pada ibu dengan ASI eksklusif.
Pada saat menyusui secara aktif, hormon yang akan memicu produksi ASI justru akan menekan hormon kesuburan seorang perempuan.
Dan biasanya gejala yang paling kita lihat adalah pasiennya akan tidak haid.
Laktasi sebagai kontrasepsi ini hanya efektif digunakan
Sebagai 6 bulan pertama.
Kista di organ reproduksi bisa di saluran telur atau biasa kita sebut dengan kista paratuba, atau di indung telur atau biasa kita sebut kista ovarium.
Keduanya itu bisa mengganggu seorang perempuan pada saat masa subur atau ovulasi.
Bicara olahraga, kali ini saya mencoba fertility yoga atau yoga kesuburan.
Gerakannya seperti yoga pada umumnya, namun lebih banyak berputar dan membuka pangkal paha untuk melancarkan aliran darah serta berdampak positif pada reproduksi.
Anda pun dibantu untuk mengurangi beban pikiran.
Yang datang ke kelas fertility yoga memang adalah istri, suami, pasangan.
Memang mencoba untuk program hamil.
Nggak hanya menyiapkan fisik.
Tapi juga menyiapkan mental.
Sudah selesai olahraganya.
Yang harus Anda ingat adalah
Tidak akan ada usaha yang sia-sia.
Meskipun tidak instan.
Kalau misalnya Anda rajin.
Berolahraga seperti ini.
Tumbuh jadi bugar.
Terus dapet deh bonus.
Dua garis positif untuk Anda dan pasangan.
Daniar Akhri, Robin Kitt, Jakarta.